Dampak skandal emisi masih menyerang raksasa otomotif Jerman Volkswagen.
Komisi Dagang Federal Amerika Serikat atau FTC menuntut VW karena kampanye iklan yang menipu konsumen Amerika Serikat.
FTC menuntut produsen mobil tersebut karena menipu para konsumennya dengan iklan-iklan mereka yang mempromosikan mobil-mobil mereka dengan diesel yang bersih dan emisi rendah.
VW sebelumnya telah mengakui memasang program ilegal untuk mencurangi tes emisi pemerintah sehingga saat diperiksa kadar emisinya rendah.
FTC mengatakan penipuan itu berlangsung selama 7 tahun dan lebih dari 550 ribu mobil diesel telah terjual atau tersewa karena klaim bohong tersebut.
Badan federal itu menginginkan VW untuk mengkompensasi warga Amerika yang telah membeli atau menyewa kendaraan tersebut.